Dan tradisi ziarah menjelang Ramadan membawa berkah bagi sejumlah orang.
Terutama bagi kalangan pelaku bisnis di tempat pemakaman umum TPU.
Yang omsetnya bisa meningkat signifikan.
Mendoakan para keluarga hingga para leluhur merupakan suatu tradisi wajib.
Yang dilakukan oleh umat muslim dalam menjelang bulan Ramadan.
Namun, tradisi yang dikenal dengan istilah ziarah ini juga melahirkan
Sebuah geliat bisnis di tempat pemakaman umum.
Puluhan pedagang terlihat memadati tempat pemakaman umum TPU Karet Bivak, Jakarta.
Mereka menawarkan sejumlah barang hingga jasa.
Mulai dari jasa pemeliharaan makam hingga bunga dan air.
Salah satunya Arsyad Abdurrahman.
Seorang pedagang yang sudah 50 tahun berdagang bunga tabur.
Tradisi ziarah setiap jelang Ramadan selalu membawa keuntungan baginya.
Berata ya paling pendapatan ya.
Kalau saya pikir ya dapat macam 3 juta lah apa gitu.
Dibanding hari biasa berarti naik berapa kali?
Jauh, hari biasa kurang tahu deh saya pendapatan itu.
Padahal kalau hari biasa, tempo seringan lolos saya dagang.
Sementara itu, kehadiran mereka juga dibutuhkan oleh para peziarah.
Kalau saya sendiri sebenarnya untuk kehadiran mereka itu tidak masalah ya.
Karena mereka sendiri kan juga menafkahi keluarga.
Tapi kalau bisa sih dialokasikan.
Karena kalau misalkan di samping-samping jalan kan bisa macet di jalan juga.
Tapi kalau misalkan mereka sendiri sebenarnya tidak masalah.
Karena tanpa mereka juga kita mau beli bunga dan macam-macam di mana gitu.
Sebenarnya sih menguntungkan juga ya.
Di samping menguntungkan, ngebantu juga buat mereka.
Karena kan mungkin dia mencari nafkah kan mungkin di kayak jual kembang, jual apa.
Ya sama-sama menguntungkan sih sebenarnya.
Datangnya bulan Ramadan memang menjadi berkah bagi banyak orang.
Termasuk juga bagi mereka.
Yang menggantungkan hidup dari ramainya peziarah yang datang ke pemakaman.
Noras Pasya, Jakarta.